Ke berita lainnya, Saudara, perbaikan jalan nasional lintas Sumatera Silayang yang putus akibat banjir lahar hujan terus dikebut.
Perbaikan diperkirakan memerlukan waktu 2 bulan.
Puluhan alat berat dikerahkan untuk mempercepat proses pemulihan Jalan Nasional Lintas Sumatera Silayang yang putus karena banjir lahar hujan pada Sabtu 11 Mei lalu.
Sebelum memasuki perbaikan badan jalan yang amblas, petugas terlebih dahulu melakukan proses normalisasi aliran sungai.
Terjangan banjir lahar hujan menyebabkan kerusakan pada 16 titik kawasan di jalur jalan yang menghubungkan Kota Padang dengan Kota Bukit Tinggi.
Dua titik yang paling parah, yakni 60 meter ambles di kawasan Lembah Anai dan 140 meter lainnya berada di kawasan Silayang.
Petugas menyebut perbaikan sempat terkendala cuaca.
Putusnya akses jalan penghubung ini membuat masyarakat harus berjalan kaki melewati jalan setapak, mendaki bukit untuk dapat melintas.
Presiden Joko Widodo mengunjungi lokasi banjir lahar hujan di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Pada saat meninjau, Presiden Joko Widodo menyatakan akan membangun 56 sabodam untuk mencegah potensi.